Ketua Umum PSSI Erick Thohir mewacanakan pengurangan poin bagi klub-klub yang suporternya terlibat kericuhan musim depan.
Hal ini menanggapi sejumlah insiden kericuhan antar supporter yang terjadi di beberapa pertandingan Liga 1.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir mengimbau agar seluruh elemen sepak bola Indonesia mengingat komitmen antara Indonesia dan FIFA pasca tragedi Kanjuruhan.
Komitmen ini juga yang mendasari keputusan melarang kehadiran supporter away selama 2 tahun.
Pengurangan poin bagi klub yang suporternya melakukan kericuhan akan mulai diterapkan musim depan untuk memberi efek jera. Nah, kembali tentu apa yang kita sudah sepakatin sama PT Liga belum mencakup pengurangan poin untuk klub-klub. Ya, tapi saya yakin tahun depan bisa dilakukan. Karena sekarang kan sudah musim.